Dito, kuasa hukum Jessica, mengaku jelas keberatan dengan perpanjangan masa tahanan kliennya Jessica.
Lalu bagaimana sekarang tanggapan dari penyidik atau juga dari Direskrimum Polda atas perpanjangan masa tahanan ini?
Ya, memang saya dapat informasi bahwa penyidik dari Direktorat Reserse Kriminal Umum sendiri menyatakan bahwa mereka optimis bahwa
Penyerahan berkas penyidikan kali ini ke Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta sendiri akan diterima oleh mereka.
Karena memang sejumlah alat bukti dan keterangan saksi ahli dan juga hasil koordinasi dengan Australian Federal Police sudah diserahkan juga kepada mereka.
Dan memang ini pihak kejaksaan sendiri memiliki waktu 14 hari sejak diserahkan pada tanggal 22 April yang lalu.
Atau sekitar 8 hari lagi pada 6 Mei untuk memutuskan apakah berkas tersebut akan diterima apa tidak.
Lalu saat ini bagaimana kondisi Jessica dari informasi yang Anda dapatkan?
Apakah masih mendapatkan penjagaan?
Khusus dari polisi terlebih lagi sejak Jessica mengaku mengalami sesak nafas.
Ya betul, Prabu, saya dapat informasi tadi dari pengacara dari Jessica sendiri mengatakan bahwa saat ini kondisinya dia menderita penyakit paru-paru.
Tadi dia sudah menjalani ronsen, tapi hasil ronsen tersebut belum diserahkan kepada pengacaranya.
Pihak pengacara sendiri akan berusaha untuk mendapatkan rujukan agar Jessica dapat dirawat di rumah sakit.
Sementara itu dapat informasikan juga bahwa Jessica.
Mengatakan bahwa dia menderita penyakit paru-paru tersebut karena kondisi ruangan tahanan tersebut yang ventilasinya kurang baik.
Tapi sekarang saat ini ruang ventilasi tersebut sudah dikasih exhaust sehingga ventilasinya semakin baik.
Dan Jessica juga berharap dia dapat segera dibebaskan karena dia merasa saat ini dia tidak bersalah.
Dia bahkan kecewa bahwa hari ini tidak jadi dibebaskan dan pihak kepolisian justru menambah perpanjangan penahanannya hingga sampai tanggal 28 Mei mendatang.
Dito, ini kan sudah 3 bulan ya Jessica ditahan.
Nah, pertanyaannya adalah apa yang membuat polisi begitu kesulitan untuk melengkapi berkasnya sesuai permintaan dari Kejati itu sendiri?
Apa saja yang menjadi hambatan sejauh ini?
Ya, memang menurut dari pihak Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta sendiri bahwa memang selama diserahkan sebanyak dua kali sebelumnya berkas penyidikan bahwa memang berkas-berkasnya belum lengkap.
Bukti-buktinya belum kuat.
Sehingga memang apabila nanti diajukan ke meja hijau, dikhawatirkan hakim tidak dapat memutuskan perkara tuntutan terhadap Jessica karena kekurangan bukti tersebut.
Nah, saya dapat informasi bahwa memang saat ini pihak kepolisian juga sudah menambahkan alat bukti dan juga maksud kami keterangan saksi, keterangan saksi ahli.
Dan juga dari hasil koordinasi dengan Australian Federal Police mengenai latar belakang kehubungan Jessica.
Juga Mirna selama berada di Australia untuk menimba ilmu begitu.
Baik, Arya Dita Utama, terima kasih atas laporan Anda dari Polda Metro Jaya.